Gue tadi lihat si Rika.
Tisna udah tahu.
Udah gue kasih tahu sih.
Kayaknya dia cemburu.
Tapi ya nggak mau ngaku.
Tisna apa lo yang cemburu?
Amin bawa si Rika.
Lo berdua jangan pada berantem.
Gue tinggal ya.
Saya tungguin bentar.
Barusan lewat aja mau ke rumah Teh Ani.
Kamu mau ke mana?
Rika mau kerja, Kakak.
Rika kerjanya jaga konter handphone.
Saya juga mau ke depan.
Siapa tahu mau bareng ke depan.
Katanya mau ke rumah kakak Ani.
Kayaknya ke depan dulu baru ke rumah Kak Ani.
Ambil aja nih kembalian.
Ah, emang segini, Pak.
Emang paling gak enak tuh kalau mantan diembat sama teman sendiri.
Yang penting saya nggak sampai bunuh diri.
aku mau ke rumah
Kok dia ke motor lu?
Itu artinya rezeki saya, Pur.
Kok bisa gitu?
Ini pasti sebab gara-gara kamu udah ngadu domba saya sama Kang Amin.
Lah emang dia deketin si Rika.
Sama gua, tadi kan gua bawa penumpang dulu.
Kamu tinggal di sini udah lama?
Kerja di mana?
Kan tadi udah nanya kakak.
Grogi kenapa, Kakak?
Masa kamu gak tahu sih?
Rika memang gak tahu, Kakak.
Besok kalau saya anterin lagi kamu boleh nggak?
Rika besok libur, Kakak.
Saya juga kebetulan libur.
Memangnya kakak kerjanya apa?
Gue bingung sekarang mau kerja apaan.
Kalau gue hitung paling dapat 15 juta.
Ya udah lu beli motor aja buat kerja.
Kalau kagak lo ngojek.
Gue gak kuat kalau naik motor lama-lama.
Kalau saya jalan bareng sama Neng Rika.
Kira-kira ada yang marah nggak?
Siapa yang marah, Kakak?
Rika nggak punya ehem-ehem, kakak.
Masa cewek secantik Neng Rika gak punya ahem ahamnya?
Kan gak ada ahem-ahem.
Swear deh, Kakak.
Lu dagang aja, Det.
Ya apaan kek?
Asal jangan es dawet, udah ada.
Ya terus gue dagang apaan?
buat kacang hijau
Kacang hijau. Itu dia.
Gue lihat si Amin jalan sama Rika.
Kalau nggak percaya udah.